Kalau gede-gede harimau dong.
Pasti ini orangnya ganteng nih, nyenengin nih.
Pasti perutnya juga kotak-kotak.
Saya nggak terima diperlakukan begitu sama Mas Setyo.
Jadi putri duyung yang seram.
Untuk menakut-nakuti orang-orang.
Supaya usaha Masnya teh bangkrut.
Oh, jadi gitu.
Ari Prasetyo teh meni belagu-belagu teuing jadi jelema. Tah.
Seenak-enaknya meninggalkan perempuan.
Mempermainkan hati perempuan.
Saya sebagai wanita juga ikut tersinggung atas perbuatan Pak Setio.
Jangan mentang-mentang Pak Setio itu mukanya babang tampan.
Tapi kelakuan kayak begini itu minus bikin apa?
Iya betul, saya juga.

Wah, untung belum saya tembak.
Nggak boleh main hakim sendiri.
Gak usah ditabukin gitu.
Mending kita lelepin aja langsung.
Saya suka emosi.
Saya emosi kalau ngelihat ada cowok tuh suka mempermainkan perempuan, Bu Messi.
Pak Setio meninggalkan Badari.
Emangnya orangnya nyerocos terus.
Kita aja tidinya harusnya ngomong duluan.
Tapi nggak jadi ngomong duluan.
Gak kebagian deh nyerocosnya.
Mana ditanya semua.
Direpet semua ngomongannya.
Messi, Bu Messi.
Bu Messi sekarang kenapa yang nyerocos?
Ini Pak Setio kan mau ngejelasin.
Kalau diselak-selak terus.
Kasih dong waktu dia untuk bisa menjelaskan duduk perkaranya.
mendingan saya pulang aja deh
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Lagi PMS ya?
Jawab dulu pertanyaannya dong.
Yaudah, yaudah, saya cerita nih.
Dulu saya meninggalkan Andari.
Karena dipaksa dan diancam sama orang tuanya.
Pokoknya saya gak boleh nikahin dia.
Dan saya juga sebenarnya nggak tega.
Dan perasaan saya juga.
Demi kebaikan Ndari.
Saya terpaksa meninggalkan dia.
Tapi saya pergi.
Bukan dikasih uang sama orang tuanya.
Sama sekali enggak.
Saya gak menerima uang sepeser pun dari orang tuanya.
Jadi, uang dari mana kamu bisa beli kolam renang ini, Mas?
Saya dapat uang.
Hasil warisan almarhum pamanku.
Aku udah salah tuduh sama kamu.
Asal kamu tahu.
Aku itu bukan cowok matre.
Aku mencintai kamu.
Bukan karena harta orang tuamu.
Kalau aku tega melepaskan kamu waktu itu.
Kalau kamu jadi anak durhaka.
Aku udah salah sangka Kak sama kamu kayak gini.
Karena waktu itu aku belum sempat menjelaskan kamu alasannya.
Karena aku serba salah.
Dan kalau aku cerita ke kamu,
Aku takut kalau kamu itu benci sama orang tua kamu.
Ini percintaan terlarang ini.
Novelnya Shakespeare zaman dulu ya.
Ya elah. Nah gitu dong.
Kalau ada masalah diomongin.
Supaya keluar jalan keluarnya.
Tong main gotok-gotokan jadi jungjurigan.
Ntar dihakimi Mas.
eh hak atuh
Eh.
Tapi maafnya.
Pak Setio, saya mah cuma pengen tahu aja.
Pasti.
Dia teh masih
nggak sama mbak ndari
Gimana masih cinta?
Bu Ranti mau tahu ya?
Mau tahu, mau tahu.
Ndari takkan pernah tergantikan.
Tahu dia pasti jawab masih.
Soalnya kelihatan kan.
Hidungnya kembang kempis. Ah.
Dulu ibu sudah keterlaluan sama kamu.
Memandang rendah kamu.
Demi kebahagiaan Dari.
Harusnya ibu ikhlas menerima kamu.
Yang penting sekarang ibu udah merestui kami kan.
Biasa ya, yang satu ganteng.
Tuh cantik ya.
Makasih, Pak Rete.
Orang itu emosian amat.
Satu hari Pak Rete.
Ini tadi kawinan.
Maaf, Pak. Maaf, tenang, gak ada apa-apa.
Udah langsung aja dicicipi.
Nggak apa-apa makanannya silakan.
Ada buahnya, ada makan. Ayo dong, ayo dong, jangan.
Eh, Pak Rete, ngapain jadi Pak Rete yang mempersilahkan makanan?
Emangnya Pak Rete yang punya hajat?
Saya juga mau.
Habis dari tadi nggak ada yang duluan.
Tuh lihat dong.
Keluarga Mamah Bia.
Mana buat mami ada muda.
Mami, banyakan aja makannya.
Itu teh segitu Bu Endang.
Belum ngeluarin rantang sama kantong plastik.
Udah kayak terenggiling ya perutnya gitu.
Pokoknya mulai besok.
Mami gak mau lagi kamu ketakutan.
Kan udah gak ada lagi yang namanya hantu hantuan.
Apalagi ada mami.
Apa yang ditakutin, kan ini udah nggak ada.
Kan dirinya Mbak Dari.
Iya, ternyata Mbak Dari.
Udah makan aja yang banyak.
Nggak ada hantu duyung.
Makan, makan.
Nggak ada hantu duyung.
Nyebelin amat.
Baru aja mau ngedeketin Yayang Setio.
Udah ada pacar kuku.
Pacarku.
Nyebelin banget deh.
Sepertinya ini sih nggak usah dipikirin ya Ibu Messi, karena apa?
Ada pepatah menyatakan.
Mati satu tumbuh seribu.
Masih banyak cowok-cowok yang ada di pinggiran kolam.
Giginya kecil-kecil.
Kalau gede-gede harimau dong.
Pasti ini orangnya ganteng nih, nyenengin nih.
Pasti perutnya juga kotak-kotak.
Ajarin Messi berenang.
Mau diajak berenang?
Belajar sama Eikem, Mak.
Eko juga lo bisa belajar berenang loh, Mbak.
Ayolah sini, mau ajak berenang.
Ayo.
Mana?